Kalau Ki Wolu tetap bersikeras bahwa wanita pertapa yang ada dalam mimpinya itu wanita yang cantik, maka habislah sudah harapan kita, Cundomanik.
Terkadang, mimpi memang tidak selalu sama dengan kenyataannya, Tapak Musti. Dan entah kenapa, aku merasa yakin kalau wanita petapa yang kita lihat itu memang wanita yang ada di dalam mimpi Ki Lengen Wolu. Juga wanita yang ada dalam ramalannya.
Iya, tapi aku tidak bisa berharap lebih jauh lagi, Cundomanik. Kalau mimpi itu tidak menjadi kenyataan.

ember bakannya sama dengan teria interesting
Kota Penyelamatan.
Kau bunuh sahabatmu sendiri.
Yang sudah mengangkat derajatmu.
Tangkap pengkhianat itu!
Kalian mau merasakan trisulaku?
Berani sekali memberikan perintah.
Aku yang harus memberikan perintah.
Kalian dengarkan semua.
Aku sekarang sudah mengalahkan rajamu yang lemah.
Dan aku yang menjadi raja di sini.
Aku Tapak Kelamatan.
Aku menjadi pemimpin kalian di sini.
Aku adalah penguasa Segoro.
Prabu penguasa Segara Kidul.
Guru.
Sehari setelah Tapak Lamatan melantik dirinya.
Pelayan cantik yang diperalat untuk meracuni Sang Prabu.
Ditemukan mati bunuh diri.
Tapak Lamatan yang melakukan ini semua.
Untuk menghilangkan jejak.
Bagaimana tentang ramalan seorang wanita pertapa?
Yang nanti akan menjadi pemimpin baru kita.
Wanita itu sangat cantik sekali.
Dia selalu datang dalam mimpiku.
Itulah wanita yang kami temukan.
Wanita yang sedang bertapa melayang-layang di atas.
Wanita pertapa yang sangat cantik.
Yang selalu datang dalam mimpiku.
Tapi wanita bertapa yang kami temukan.
Itu tidak cantik.
Bahkan buruk rupanya.
Seluruh wajah dan kulitnya itu dipenuhi dengan koreng.
Wanita yang aku lihat dalam mimpiku.
Adalah wanita cantik.
Karena wanita ini sebenarnya.
Adalah bidadari dari kayangan.
Lalu.
dia tidak bisa dipercaya
dia tidak bisa dipercaya
Ki.
Apa?
Apakah wanita pertapa yang kami lihat itu
Bukan wanita yang Ki Lengen Wolu maksud.
Aku tidak tahu.
Ya, aku tahu.
Apa yang aku lihat dalam mimpiku?
Hanya itu yang aku katakan.
Selain dari itu aku tidak tahu.
Kalau Ki Wolu tetap bersikeras.
Bahwa wanita pertapa yang ada dalam mimpinya itu wanita yang cantik.
Habislah sudah harapan kita, Cundomanik.
Mimpi memang tidak selalu sama dengan kenyataannya, Tapak Musti.
Dan entah kenapa.
Aku merasa yakin.
Kalau wanita petapa yang kita lihat itu.
Memang wanita yang ada di dalam mimpi Ki Lengen Wolu.
Juga wanita ada dalam ramalannya.
Iya, tapi aku tidak bisa berharap lebih jauh lagi, Curumonik.
Kalau mimpi itu tidak menjadi kenyataan.
Aku sendiri yang akan memimpin pemberontakan.
Menggulingkan Prabu Segoro.
Tahan dulu niatmu, Tapak Musti.
Jumlah pengikut kita masih sangat sedikit.
Kita harus bersabar.
Dan membentuk pasukan yang lebih banyak lagi.
Mohon maaf, Gusti Fatih dan Senopati.
Sang Prabu meminta Gusti Fatih dan Senopati menghadap.
Dia mungkin bertanya tentang usaha kita menggagalkan pertapa itu.
Sepertinya inilah waktu yang tepat untuk kita mengambil sikap.
Apa kalian tahu kenapa aku panggil?
Kami belum tahu.
Apa kalian lupa dengan tugas yang aku berikan?
Seharusnya hari ini dan sejak kemarin-kemarin.
Aku sudah mendapatkan kabar gembira dari kalian.
Sebab kalian berhasil menggagalkan tapa beratanya.
Tapi ini sudah hampir satu purnama.
Dan kalian tenang-tenang saja.

janganlah korban bersih tanpa remedies
Terlambat!
Kalian lihat itu. Kalian lihat itu sendiri.
Semua ini karena kebodohan kalian.
Dan kalian berdua akan segera menerima sanksinya.
Sekarang, ikuti aku.
Cundomanik, sepertinya ramalan itu akan benar-benar terjadi.
Mimpi Ki Lengen Wolu akan segera nyata dan kejayaan Prabu Segoro akan segera berakhir.
Ya, semoga semuanya segera terwujud.
Ayo Tapak Musti, kita lindungi calon pemimpin kita yang baru. Ayo.